Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia.
Memiliki unsur tanah.
Kau memiliki unsur bunga pengobat.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Ampun Gusti Prabu, kebutuhan pokok di istana sudah mulai menipis, Gusti Prabu.
Bukankah kita menarik upeti dari penduduk?
Itu betul, Gusti Prabu, tapi untuk saat ini rakyat sudah mulai banyak yang sengsara.
Di mana-mana mulai banyak kelaparan.
Dan rakyat pun sudah tidak bisa membayar pajak Gusti Prabu.
Aku tidak mau mendengar.
Paksa mereka yang tidak mau membayar pajak.
Bagi yang membangkang.
Sindikat Gusti Prabu.
Bukannya kami tidak mau bayar pajak, Tuan.
Tapi untuk makan aja kami tidak kecukupan, Tuan.
Siapa pun yang ada dalam rumah.
Tidak ada yang dapat kami ambil dalam rumah, Kakang.
Akang bangun, Kang.
Ada hal penting.
Yang ingin aku sampaikan kepada kalian semua.
Ini mengenai wangsit.
Yang aku dapatkan dari Resi Kucung Putih.
Maaf, Ayahanda Prabu.
Perihal tentang apa?
Tolong katakan kepada kami semua, Ayahanda.
Dia begitu kuat.
Dan sulit untuk dikalahkan.
Karena di dalam diri.
Sepuluh pusaka sakti.
Tapi maaf, Ayahanda Prabu.
Kekuatan Paman Argadana begitu kuat.
Pasti Paman Argadana.
Kau benar, putra.
Memang bisa dikalahkan.
Dan dia hanya bisa dikalahkan.
Oleh 10 pemuda atau pemudi.
Yang memiliki kekuatan.
Dari unsur.
Al.
Aku
kau benar putra
Aku
Jika kekuatan dari 10 unsur alam itu disatukan.
Maka akan menghasilkan.
Kekuatan yang maha dahsyat.
Dan Ayahanda lihat putra.
Semua unsur yang dimaksudkan itu.
Ada di dalam diri kalian.
Apa yang dimaksud?
Dengan ayah.
Kian.
Memiliki unsur air.
Aku
Memiliki unsur tanah.
dan kau putri kurarasan
Dan kau, putriku Rarasanta.
Kau memiliki unsur bunga pengobat.
Dia memiliki unsur api.
Dia memiliki unsur kayu.
Kau
Raden Arya Kemuning.
Kau memiliki unsur logam.
Kau memiliki unsur sinar.
Kau memiliki unsur angin.
Kami siap menjalankan tugas.
Tolong, tolong jangan bawa beras kami, Tuan.
Cuma tinggal ini yang kami punya, Tuhan.
Kami semua gagal panen di kampung ini.
Tuan ngambil beras kami, maka kami akan kelaparan, Tuan.
Tolong jangan, Tuan.
Persetan dengan gagal panen.
Ini perintah Gusti Prabu Argadana.
Ya Allah, Kakang. Kalian benar-benar kejam.
Prabu Ardana sekejam ini.
Kita tinggal mencari dua unsur lagi.
Dan Kungsuraja.
Mohon izin memberi saran, Gusti Prabu.
Izinkan saya menemui saudara saya.
Dia dikenal dengan pendekar.
Kita tinggal mencari satu pendekar lagi.
Yang mempunyai unsur petir.
Bisa mengalahkan Argadana. Benar, Yunda.
Dosanya terhadap keluarga Pajajaran.
Menugaskan putraku Kian Santang, Rai Surakerta, Raden Arya Kemuning, dan juga yang lain untuk mencari satu pendekar lagi.